Saya terima kasih banyak sama ibu ya.
Kalau memang benar ibu orang tuanya Saskia.
Silakan Ibu ambil.
Enggak, Umi. Aku tetap anak Umi.
Tante, saya mau lewat, mau pulang.
Saya Sita, Tante, bukan Saskia.
Ya ampun, ini anak mirip sekali dengan Saskia.
Aku harus memanfaatkan anak ini.
Ibu kenal sama tadi gadis yang bawa odong-odong ini?
Oh, itu si Sita.
Itu mah anak angkatnya Bu Umi.
Emang ada apa, Bu?
Anak angkatnya Ibu Umi.
Samperin aja ke rumahnya ya.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Sita anak ibu.
Pertama kali saya lihat Saskia.
Perasaan kontak batin seorang ibu sama anak gak bisa dibohongin.
Saya yakin betul.
Dia Saskia yang selama ini kami cari-cari, Bu.
Kalau ibu gak percaya.
Saya ada.
Ini Saskia waktu kecil.
Anak ini diantar orang tuanya ke saya.
Mereka bukan orang tuanya.
Dia mengaku-ngaku sebagai orang tuanya.
Pasti mereka yang mengambil Saskia waktu di taman bermain.
Kembalikan anak saya.
Saya tahu kalau memang benar.
Sita anak ibu.
Ibu, makasih, Bu.
Ibu makasih karena ibu selama ini sudah merawat Saskia.
Ternyata perempuan tua ini.
Saya terima kasih banyak.
saya terima kasih banyaknya
Ibu ya.
Kalau memang benar.
Ibu orang tuanya Saskia.
Silakan Ibu ambil.
Aku tetap anak Umi.
Ini ibumu, Nak.
Dia yang melahirkan kamu.
Hanya sebagai
Dengan hal seperti ini.
Mama udah mau peluk kamu lama, Nak.
Ya ampun, ini anak.
Saskia anak ibu.
Sekarang jadi anak mama.
Ya ampun. Kamu gak pernah berubah.
Gak usah malu-malu.
Anggap aja ini rumah kamu sendiri.
Apa-apaan sih kamu?
Bisa diem gak?
Dia ini anak kampung, mah.
Yang ngerusak mobil aku, Ma.
Ya kan gara-gara remnya.
Kamu yang diam.
Kamu tuh berisik tau gak?
Ma, ngapain sih Mama belain dia?
Gak ada yang belain.
Kamu diem ya.
Kamu gak usah pikirin dia ya.
Gak usah hirauin dia.
Ya udah, sekarang kita lihat kamar.
Aku gak ngerti ya sama mama.
Ngapain sih bawa anak kampung itu ke sini?
Kapan sih kamu ngertinya?
Udah kamu tenang aja deh.
kamu harus beli
gimana kalau enggak
Papa pasti makin sayang.
Mama yakin begitu papa kamu lihat pandangan pertama.
Kamu itu harus sudah mulai terbiasa.
Nggak boleh canggung atau kikuk gitu.
Hari ini adalah hari yang spesial buat papa kamu.
Karena sudah 10 tahun papa kamu tugas di luar negeri.
Dan sekarang dia mau pulang.
Dan yang terpenting,
Kamu harus ingat kalau kamu itu Saskia.
Akhirnya aku bisa kembali ke rumah ini lagi.
Ya ampun, Pa.
Kita semua kangen sama papa.
Papa juga kangen sama kalian.